Ya, kalau bicara mengenai Tahun Baru Imlek, pastinya ada ritual yang dilakukan oleh pemimpin DKI Jakarta.
Yang salah satunya adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang mendatangi salah satu vihara tertua di Jakarta, yaitu Vihara Dharma Bakti.
Di kawasan Petak 9, Jakarta Barat pada malam Imlek Sabtu 25 Januari 2022.
Ya, Anies datang memakai kemeja batik merah bermotif tembok Cina.
Untuk menyapa umat yang sedang melaksanakan ibadah di salah satu kelenteng tertua di Jakarta ini.
Anies berharap di tahun ini membawa berkah kemakmuran, kerja keras memberikan kesejahteraan.
Serta membawa semangat baru bagi seluruh masyarakat Indonesia, khususnya di ibu kota.
Ya, kalau bicara mengenai Vihara Petak 9 ini sebenarnya sudah berdiri dari abad ke-16, Van. Jadi zaman VOC dulu.
Selamat Tahun Baru Imlek kepada semua yang merayakan.
Semoga tahun baru membawa semangat baru dan hujan mencuci masa lalu.
Membersihkan yang dianggap kurang, lalu membawa kebaikan untuk tahun yang akan datang.